Ya, strategi mengumumkan capres jauh-jauh hari diharapkan bisa menaikkan elektabilitas partai pengusung.
Namun yang ditemukan survei ini justru berbeda.
Kami akan mengulasnya bersama Willy Aditya, Ketua DPP Nasdem.
Selamat malam, Bang Willy.
Selamat malam, Mas Denny.
Selamat malam, Mbak Eva.
Oke, saya langsung ke Mas Denny dulu.
Mas Denny, apa saja data terkini yang kemudian ditemukan SMRC?
Mengapa partai yang sudah mengumumkan capresnya ini justru mengalami tren penurunan?
Ya, baik Mbak Eva, terima kasih.
Di survei Desember ini kalau kita bicara partai yang mendeklarasikan capres.
Itu Partai Nasdem.
Dapat 3,2% ya di survei Desember.
Kebijakan tidak banyak berubah sebelum maupun sesudah deklarasi.
Dulu juga menjelang 2019 Nasdem justru bahkan memang lebih rendah ya.
Dibanding sekarang.
Rata-rata dulu 2%, lalu kemudian mengalami kenaikan ketika masuk kampanye resmi.
Jadi saya kira situasi masih dinamis begitu.
Kemudian terkait dengan deklarasi.
Elektabilitas Anies sebagai capres itu cukup besar ya.
Di atas 20% dalam simulasi.
Tiga nama. Kalau paruh saja misalnya ditarik oleh Nasdem.
Anies sudah sangat besar.
Namun sejauh ini per Desember 2022 kami melihat baru 8% saja pemilih Anies yang berhasil ditarik oleh Nasdem.
Malah lebih banyak yang ditarik oleh PKS, kemudian juga Demokrat.
Kenapa demikian? Saya kira karena Anies tidak atau belum ya, belum identik dengan Nasdem.
Diwajarkan karena Anies juga bukan kader.
Nasdem. Juga misalnya kalau kita.
Dibandingkan dengan PDI Perjuangan. Ya.

Mencalonkan Jokowi. Sehingga untuk
Dapat kotel efek yang signifikan.
Nasdem itu tentu butuh waktu. Oke.
Anies Baswedan ini justru dinikmati.
Oleh tadi yang Anda sebutkan PKS dan Demokrat, tapi Nasdem justru
Tapi belum mendominasi.
Nah, itu dasarnya karena.
Ya tadi belum identik.
Lah Anies dengan Nasdem.
Nah, ini butuh waktu mungkin.
Belum cukup 1-2 bulan bagi
Nasdem nanti kita akan terus pantau.
Ke depan seperti apa dukungan.
Dari pemilih Anies kepada Nasdem.
Oke, tapi kalau kemudian kita
Oke lah tadi kalau Mas Denny mengatakan bahwa.
Kita tidak tahu nanti hasilnya di 2024.
Nanti. Tapi angka yang kemudian
Kalau kita bicara.
Di zona merah begitu ya.
Nah, ini apa yang menyebabkan tren
Penurunan Partai Nasdem ini.
Apakah memang ada kaitannya?
Kemudian dengan deklarasi.
Saya tidak melihat itu terkait.
Langsung dengan deklarasi.
Para Nasdem yang lebih rendah dari.
Hasil pemilu 2019 itu kan.
Sudah kita deteksi sejak lama.
Ya. Sejak tahun lalu.
Juga sudah demikian.
Jadi bukan karena deklarasinya saya kira.
Itu terlalu dini untuk menyimpulkan itu.
Yang pasti pemilih kita itu.
Sangat cair ya Mbak Eva.
Jadi sekarang aja ada sekitar 20.
Lebih yang undecided.
Kemudian ada lebih dari 30%
Pemilih yang swing.
Karena dasarnya partai.
IT kita yang masih rendah.
Ikatan psikologis pemilih dengan partai.
Yang masih rendah, itu yang membuatkan.
Dukungan terhadap partai.
Terus berfluktuasi dari waktu ke waktu.
Dan yang kemudian menjadi PR.
Seperti Anda sebutkan adalah bagaimana.
Nasdem itu memposisikan.
Partainya itu identik dengan.
Anies Baswedan. Sebetulnya itu.
Yang kemudian menjadi PR, Anda melihatnya begitu?
Ya, persis seperti itu.
Jadi untuk dapat
Partai itu harus.
Terasosiasi kuat dengan calon yang dideklarasikan.
Atau diusung gitu ya.
Saya belum melihat ada.
Asosiasi atau image yang sangat kuat.
Kepala publik bahwa.
Anies adalah Nasdem, sehingga kalau
Mendukung Anies maka mendukung Nasdem, tidak seperti itu.
Sejauh ini belum.
Tentu akan bisa berubah.
Sejauh mana itu bisa berubah tergantung.
Ke depan apakah Nasdem.
Ke depan semakin dekat.
Dengan Anies misalnya dan di kepala.
Nah, itu butuh waktu lah.
Dari dua.
kira kira belum cukup
Oke, dan kalau
Oke, dan kalau kemudian kita bicara.
Gerakan atau langkah-langkah.
Yang kemudian dilakukan.
Belakangan ini kita lihat memang.
Partainya Bang Willy ini.
Dekat begitu ya.
Dengan safari politik yang dilakukan oleh.
Anies Baswedan. Nah, Bang Willy,
Melihat hasil terkini.
Yang menempatkan Nasdem ini.
Di tepi jurang begitu, bisa tidak lolos.
Saat ini juga Nasdem lagi.
Gencar-gencarnya melakukan safari politik.
Bersama Anies Baswedan.
Ya, ini bukan hal.
Barang baru Eva.
Kaset lama diputar terus.
Kalau Nasdem bukan.
Kali pertama di.
Jurang hasil survei ya.
Mendeklarasikan Pak Jokowi.
Yang paling pertama untuk periode kedua.
Tapi juga tidak memiliki.
Koktail apa-apa pada Nasdem.
Jadi Nasdem mendeklarasikan.
Capres bukan dalam konteks mengejar.
Nasdem ingin menghadirkan sebuah
Kultur tradisi baru dalam berpolitik.
Bahwasanya tidak boleh.
Kucing dalam karung, tapi publik.
Mengerti jejak rekam siapa yang
Diusulkan. Jadi memang.
Di sana sebuah hal yang.
Sacrifice, Nasdem memberikan.
Pengorbanan untuk kemudian.
Ada kultur baru dalam.
Tradisi berpolitik kita. Itu yang poin pertama.
Party ID kita tuh rendah, Eva.
Jadi ini sebenarnya kritik.
Itu sering sekali.
Teman-teman para pakar.
Timbangan beras. Jadi itu.
Yang dipotret seperti orang.
Buta memegang ekor.
Simptomnya tidak pernah tepat.
Nasdem di dalam setiap survei.
Itu selalu tidak pernah lolos.
Tapi ketika dia.
Di dalam pemilu.
Signifikan dan ingat Eva.
Di 2019 satu-satunya partai.
Yang benar-benar mendapatkan.
Kenaikan yang paling tinggi itu.
Itu yang kemudian ini.
Berulang kali biar kemudian kita.
Tidak sesat pikir dengan.
Hal-hal seperti ini. Jadi kalau
Bagi Nasdem nggak pernah.
Worry karena kami juga menggunakan.
Scientific approach yang lebih jauh.
Presisi, tidak kemudian asal.
Seperti yang saya bilang tadi.
Timbangan beras. Ya. Jadi itu.
Jangankan objektif atau presisi.
Itu jauh panggang daripada.
Api, Eva. Jadi kami.
Mendeklarasikan Mas Anies.
Baswedan itu konteksnya adalah.
Untuk memberikan pendidikan.
Politik bahwasanya kita tidak beli.
Kucing dalam karung dan tidak kemudian.
Selalu berada di.
Ujung injury time.
Untuk kemudian menyampaikan.
Siapa yang akan kita usung. Nasdem.
Berkeliling itu dalam.
Rangka kemudian membangun sebuah
Proses interaksi dialog apa yang
Menjadi problem di tengah-tengah masyarakat.
Dan kemudian itu yang akan disusun.
Menjadi platform perjuangan Mas Anies.
Dan kemudian diturunkan dalam.
Menjadi calon presiden. Jadi.
Tentu banyak ruang politik.
Kita bukan suatu hal yang.
Monolitik yang hanya diukur.
Berdasarkan angka-angka statistik.
Tidak ya. Politik memiliki.
Banyak site, salah satunya.
Adalah edukasi salah satunya.
Ruang gerak atau.
Bersama, imajinasi bersama ya.
Itu kan sejauh ini.
Kita ya, Nasdem menggunakan.
Pendekatan scientific approach sangat.
Sadar betul Nasdem bekerja sama.
Dengan beberapa lembaga, tapi.
Yang di capture-nya tidak.
Yang sifatnya abu-abu.
Hal yang sifatnya.
Terlalu general gitu. Jadi.
Ini tidak gebrauyah, bukan Eva.
Jadi tentu apa yang menjadi.
Masukan dari Mas Denny tadi.
Asosiasi dengan Partai Nasdem.
Ya, terima kasih atas.
Masukannya, kami akan bekerja berdasarkan.
Kemudian jauh lebih presisi.
Oke, tapi ada beberapa kali.
Hasil survei begitu dan.
Memang Nasdem itu selalu ditempatkan.
Di tepi jurang. Anda
Beberapa kali ditempatkan di tepi jurang.
Begitu kan, Bang Willy? Nah, ini.
Bagaimana? Jadi Anda.
Tidak merasa bahwa hasil survei.
Ini sebetulnya bisa.
Seperti yang tadi Anda katakan, jauh panggang.
Dari api sebetulnya tidak menunjukkan.
Kenaikan yang paling signifikan.
Di 2014 lebih hampir sama.
Juga. Nasdem tidak.
Parliamentary threshold, tapi Nasdem mendapatkan 7%.
Eva. Itu yang kemudian kenapa?
Nasdem itu kekuatannya seperti
Kalau klub sepak bolanya.
Kekuatannya ada pada caleg-caleg.
Relasinya itu antara caleg dengan pemilih.
Sekali lagi Eva, ini biar kemudian.
Publik juga teredukasi.
Dengan pemilih itu cuma.
Eva. Itu kecil sekali. Terus.
Simptom hari ini kan pertanyaannya.
Partai mana yang akan Anda pilih? Itu kan pertanyaannya.
Selalu seperti itu. Nah, kan belum ada.
Orangnya anak Nasdem itu.
Kalau dilihat ada Lionel Messi.
Ada Neymar, ada Kylian.
Mbappe gitu. Itu kan orang-orang.
Hebat semua. Nah, itulah yang
Kemudian digunakan oleh partai.
Nasdem. Jadi sekali lagi.
Biar kita tidak selalu terjebak.
Kepada hal-hal yang seperti ini.
Aja Eva, konfirmasi dengan.
Faktanya adalah.
Itu mengalami kenaikan yang
Paling signifikan. Nah, yang kedua.
Adalah kita berbicara.
Ada kalau bicara analogi, oh.
Ada orang makan durian.
Habis itu minum kopi dan setelah.
Minum kopi dia mati. Lah, sekarang.
Bertanya, kenapa dia mati? Kita kan tidak pernah.
Bertanya, kenapa dia mati? Ternyata.
Dia mati bukan karena minum kopi, tapi karena
Ditabrak lari. Jadi.
Realitas-realitas yang kemudian.
Tidak gaduh, tidak memiliki.
Koneksitas secara langsung.
Nah, proses ini yang
Kemudian harus kita kritis.
Jadi otak kita.
Bekerja Nasdem karena.
Politik kan adalah sebuah ruang.
Rekayasa sosial kita tidak terjebak dengan.
Gitu. Jadi ini.
Proses yang kemudian kami pelajari.
Bahasanya ukurannya bukan di sana.
Oke.
Melihat ini ada rekayasa atau bagaimana?
Bang Willy, Anda melihatnya ini ada rekayasa.
Bukan, bukan rekayasa.
Itu sama seperti.
Beringin atau pohon.
Kelapa dengan belati, Eva.
Saintifik, saintifik, tapi kemudian.
Dia tidak kompatibel.
Untuk kemudian memotret.
Hasil yang sesungguhnya.
Itu yang menurut saya, Pak.
Baik, Mas Denny silakan. Oke.
Oke, silakan Mas Denny, silakan ditanggapi.
Ada kemudian perspektif.
Yang berbeda menanggapi hasil.
Di antaranya beliau menyampaikan.
Bahwa Nasdem dulu juga.
Surveinya rendah tapi kemudian.
Ternyata masuk.
Parlemen dengan elektabilitas yang tinggi.
Itu terkonfirmasi ya.
Di waktu waktu yang masih.
Jauh dari pemilu.
Elektabilitas Nasdem itu relatif memang.
Dulu juga begitu dan kemudian.
Itu masuk kampanye resmi.
Misalnya pada tahun
Survei terakhir menjelang.
Yaitu pada bulan.
Maret.
Kemudian juga 2019.
Itu juga mulai mengalami.
Kenaikan ketika itu kampanye.
Resmi. Jadi sebelumnya hanya 2,1.
Dan terus naik sampai.
Ke pemilu menjadi 9% lebih.
Survei sekarang adalah.
Hasil pemilu mendatang.
Dalam survei itu kita selalu bertanya.
Membuat pertanyaan apa yang
Diadakan pada saat ini.
Bukan nanti.
Nggak bisa memaksa orang, saya.
Tahun depan akan memilih, itu.
Terlalu jauh. Itu tidak.
Umum dalam penelitian.
Lakukan tuh udah mengikuti.
Standar standar ilmiah.
Dari sisi wording.
Dari sisi metodologi sampling dan sebagainya.
Masih belum ada.
Tokoh tokoh atau caleg calegnya.
Dan karena memang faktanya belum ada kan.
Calon yang sudah.
Ketika membuat pertanyaan.
Kita masih menggunakan.
Partai apa yang akan dipilih atau partai.
Atau calon dari partai mana.
Nanti begitu kita sudah dapat.
Informasi dari KPU.
Siapa-siapa caleg dari masing-masing.
Partai. Itu akan.
Disesuaikan lagi. Nanti kita akan.
Menggunakan simulasi surat suara itu mengikuti.
Perkembangan saja kalau itu.
Itu tidak membuat.
Pengukuran-pengukuran yang kita lakukan saat ini.
Menjadi tidak valid saya kira. Karena
Bagaimanapun yang kita.
Deteksi adalah keadaan.
Dan keadaan saat pemilu itu lain lagi.
Kalau keadaan itu kita lakukan.
Baru bisa apple to apple untuk dibandingkan.
Apa yang disampaikan oleh Mas Willy.
Bahwa ke depannya memang.
Nasdem tidak seburuk.
Dan terus terang saya juga tidak pernah.
Menyatakan pasti akan tidak lolos.
SPT itu tidak ya. Karena.
Yang belum memutuskan.
Itu bisa ditarik oleh siapa saja, termasuk.
Itu biasa-biasa.
Tidak seperti yang Bang Willy katakan.
Ini tidak jauh panggang dari api.
Tapi memang metodologinya.
Atau pemotretannya mungkin yang kemudian.
Agak berbeda begitu ya, Pak.
Pemahamannya kurang lebih seperti itu ya.
Tentu saja SMAC tidak.
Pernah main-main dalam melakukan survei.
Itu kami sampaikan.
Itu metodologinya sama.
Respondennya sama, kemudian ada pertanyaan.
Ditanyakan. Dan biasanya.
Tidak terlalu banyak ada persoalan.
Di dalam pilihan presiden.
Tapi begitu pilihan partai memang.
Itu ada yang tidak.
Itu biasa buat kami.
Tapi bagi kami menyampaikan apa.
Adanya itu yang.
Tapi kalau melihat fakta yang ada sekarang.
Artinya menurut Anda.
Apakah ada yang salah kemudian?
Dengan strategi yang sejauh ini sudah dilakukan.
Nasdem misalnya, karena kalau.
Lihat hasil survei ada penurunan begitu.
Keuntungan dari deklarasi.
Ini adalah.
Capresnya sendiri atau.
Bakal capresnya sendiri. Nah, Anda
Melihatnya bagaimana? Apa masukan?
Kalau begitu untuk Partai Nasdem misalnya.
Ya, setelah dideklarasikan.
Elektabilitas Nasdem kan tidak banyak.
Kita bisa menyimpulkan.
Dan deklarasi itu sendiri.
Suatu partai akan otomatis.
Suara. Tapi itu kan.
Suara itu merupakan refleksi.
Partai yang bukan satu.
Hari atau 1-2 bulan.
Ke lapangan, kemudian.
koordinasi internal di dalam.
Partai itu kan akan mempengaruhi.
Dan itu akan terus bergerak.
Sampai pemilu diadakan.
Untuk nasi kalau.
Terkait dengan deklarasi kepada Anies.
Sebagaimana saya sampaikan tadi.
Kalau sudah identik dengan suatu.
Itu pasti akan lain.
Seperti halnya dulu Jokowi misalnya.
Itu sangat identik dengan.
Karena itu PDI mendapat.
Dukungan paling besar ketika mencalonkan.
Kan Anies sekarang bukan kader Nasdem. Sekarang.
Bang Willy juga mengatakan bahwa sebetulnya.
Dulu juga adalah Nasdem.
Tidak bisa memaksimalkan.
Saya punya, sebelum Nasdem didirikan, itu Pak Surya melakukan survei yang sangat besar untuk mengcapture apa-apa saja.
Waktu itu Mas Saiful sendiri yang menyampaikan.
Bang Surya, sebaiknya Anda deklarasi calon presiden aja, baru kemudian elektabilitas partai akan mengikuti itu.
Tapi Pak Surya tidak mengikuti saran itu karena Pak Surya punya metodologi yang berbeda.
Cara pikir yang berbeda, cara kerja yang berbeda.
Jadi ini kan ibaratnya suatu hal yang normatif.
Dan kemudian kita bisa melihat yang ingin dilakukan oleh seorang Surya Paloh adalah institusionalisasi building, party building.
Jadi tidak semata-mata politik kita, Eva, ini bukan semata-mata faktor elektoral.
Dan itu terkonfirmasi dari dua pemilu yang dilakukan oleh Nasdem.
Nasdem tidak pernah besar di dalam survei karena Nasdem partai baru yang tidak lahir di saat angin pasang atau ombak pasang.
Tapi Nasdem mencari jalannya sendiri.
Kami partai yang menggunakan beberapa lembaga riset untuk bekerja sama dapil per dapil secara reguler, Eva.
Jadi kami orang yang kemudian percaya dengan instrumen ilmu pengetahuan.
Tapi sekali lagi, ketika dengan riset nasional mempertanyakan.
Elektabilitas partai itu adalah spekulasi tingkat tinggi.
Cukuplah filsafat yang menjadi kebenaran yang spekulatif.
Jangan riset kemudian juga menjadi sebuah pendekatan yang spekulatif tingkat tinggi.
Jadi sekali lagi bukan kemudian risetnya yang salah, bukan surveinya yang salah.
Tapi kemudian instrumen variabelnya yang ditanyakan.
Kan tadi yang dibilang dikonfirmasi oleh Mas Denny, jika pemilu hari ini.
Jadi relasi sosiologis kita itu.
Saya ini bukan mendukung Nasdem, tapi saya mendukung Eva.
Karena saya keluarganya Eva, Eva tokoh di CNN.
Maka kemudian orang memilihnya Eva.
Nah, anatomi Partai Nasdem itu 83 sampai 86%.
Seorang itu memilih orang.
Jadi wajar saja elektabilitasnya selalu kecil, tidak masalah.
Kami tak buruk cermin tidak dibelah, tapi kami mencari jalan sendiri.
Dengan pendekatan saintifik yang sama gitu.
Tapi dengan variabel-variabel yang berbeda.
Pemilu di depan mata dan mari kita berpemilu dengan riang gembira.
Dengan objektivitas nalar yang benar benar kita junjung tinggi.
Oke, terakhir Bang Willy, kalau begitu Nasdem tidak akan mengevaluasi.
Langkah politik yang sudah dilakukan sejauh ini ya.
Ya, kalau sejauh ini langkah politik apa?
Deklarasi sudah kami lakukan, Pak Surya pesan kepada kami semua.
Sekali layar terkembang surut kami berpantang ya.
Dan kalau toh Mas Anies mengalami lonjakan yang signifikan.
Itu artinya apa? Nasdem berhasil kemudian mencalonkan Mas Anies ya.
Dan itu suatu hal yang harus kita lihat itu keberhasilan juga ya kan.
Kalau toh dia Nasdemnya naik, Mas Aniesnya naik, itu rezeki yang kemudian berbulan madu.
Itu paripurna gitu.
Tapi kalau tidak ya sembari alon-alon asal kelakon nanti kita cari jalannya, Eva.
Jadi kita ini bukan partai yang kemaruk gitu ya.
Oh, ini harus begini, harus itu, tidak ya.
Tapi ya kita cari jalannya lah, nanti mungkin dapat inspirasi dari dialog Eva hari ini.
Nanti kita rapatin.
Baik, baik. Yang jelas kita harapkan tentunya dalam survei selanjutnya.
Tidak kemudian berada di tepi jurang lagi begitu ya.
Nanti kita akan lihat sama-sama bagaimana ke depannya Mas Denny dan juga Bang Willy.
Terima kasih atas diskusinya malam hari ini. Selamat malam.